Kamu bersaudara berapa orang? Empat.
Tanggal 27 Agustus 2016.
Kejadiannya pertama dia dibonceng sama cowok yang juga almarhum.
Dari rumah, izin mau main.
Baru tahu kemudian bahwa almarhum sudah meninggal.
Di jam 12.30 malam.
Dia bilang Vina kecelakaan.
Terus bapak sama kakek itu datang ke rumah sakit.
Di situ masih ada nafas sih sebentar.
Nama pelaku yang datang ke rumah itu siapa?
Soalnya yang ngadepin waktu itu Ada.
Kok dia bisa tahu rumahnya Vina dari mana?
Mungkin dia tahu dari yang lain mungkin.
Benar awalnya kata polisi kecelakaan tunggal.
Bilang katanya kecelakaan tunggal. Oke.
Memang waktu tiba di rumah sakit.
Nggak sempat ngomong karena dia udah keluar darah banyak.
Kalau yang cowok udah meninggal di tempat.
Mulai akhirnya kasus ini terbongkar dari mana?
Dari kecurigaan kami di 3 hari almarhum.
Sesudah 3 hari almarhum apa yang terjadi?
Nggak ada yang retak, nggak ada yang lecet, nggak ada yang pecah gitu.
Ambil HP dari kantong korban atau dari mana?
Terus saya curiga di situ kok bisa kecelakaan yang hebat kayak gitu, HP nggak ada lecet, nggak ada.
Oke. Motor pun nggak ada lecet, nggak ada. Motor.
Tapi oleh oknum polisi saat itu disebutkan.
Motor tidak rusak, tapi HP tidak rusak, tapi.
Pernyataan pertama dari polisi disebutkan kecelakaan tunggal.
Saya sama keluarga yang lain tanda tanya di situ. Cuman kami.
Cuma hanya sekadar bertanya-tanya aja.
Terus nanti malamnya itu jam 1 malam.
Saya ditelepon sama abangnya temennya.
Bahwa bilang kalau almarhum adik kamu masuk ke tubuh.
Satu malam saya datang sama bapak itu ke sana.
Oke, jam 1 malam hari ketiga.
Terus ditelepon sama abangnya, katanya Linda kesurupan gitu.
Ya, adik kamu gak mau pergi sebelum ada yang disampaikan.
Di situ almarhum cerita semuanya kejadiannya.
Bahwa bilang dia itu jangan terkecoh sama polisi, Mbak.
Kalau saya kecelakaan pasti baret semua saya.
Terus, apalagi yang dia ngomong?
Ngasih tahu bahwa dia diperkosa.
Disiksa gitu kayak dipukul balok, dipukul batu gitu dia sering.
Yang merkosa itu benar 13 orang katanya.
11. 11. Cuma katanya nggak semuanya.
Orang yang pelaku, cuman nggak semua perkosa.
Oke, ada berapa orang yang perkosa nggak tahu.
Ya, terus dia disiksa kayak dipukul batu, dipukul bambu gitu.
Kondisi tubuh si korban, padahal si Linda yang kesurupan ini tidak pernah melihat mayatnya.
Belum datang, dia justru belum.
Terus kemudian akhirnya kok bisa sampai.
Akhirnya polisi kemudian merubah.
Anggapannya dari kecelakaan tunggal menjadi.
Saya kasih rekaman itu, terus bukti bahwa HP almarhum adik saya masih utuh.
Itu saya kasih semua foto-fotonya ke bapaknya almarhum yang cowok. Ya.
Aiptu, bapaknya almarhum yang cowok.
Terus saya kasih bukti-bukti itu, nggak lama ada berita bahwa pelaku ketangkap. Gitu.
Oh, baru nyusul satu lagi, 8.
Sampai sekarang saya belum dapat.
Dari mana Anda tahu? Banyak di media menyatakan yang 3 DPO ini katanya bapaknya polisi, benar nggak itu?
Dari rekaman almarhum adik saya sih bilangnya seperti itu. Cuman makanya saya tidak membenar apa belum. Oh, belum pasti gitu.
Masih dicari tahu kebenarannya kalau yang pelaku itu Oke, ada lagi yang mau ditambahkan? Masih. Hmm?
Saya cuma minta Kapolri.

Melalui siaran digital, pay TV, dan